Dan turun langsung ke lapangan atau blusukan menjadi cerminan kerja Presiden Joko Widodo.
Presiden Jokowi sering kali kita lihat belusukan di mega proyek infrastruktur.
Untuk belusukan ke industri yang menyumbang kemajuan ekonomi.
Presiden Jokowi pun berjanji akan melakukannya.
Pada dekade itu, industri kita tumbuh dua kali dari PDB.
Bila PDB tumbuh 6%, industri kita 12%.
Bila industri tumbuh 11%, maka ekspornya tumbuh 22%. Ya.
Nah, sekarang industri kita relatif mundur, ya, tumbuh 3-4% saja.
Peranannya dalam PDB turun dari 30% menjadi 21%.
Karena itu, ya, setelah Presiden belusukan ke proyek-proyek infrastruktur, tol laut dan seterusnya.
Kami memberikan sumbang saran untuk datang ke pusat-pusat industri.
Menanyakan kepada mereka bagaimana akses kreditnya, bagaimana pasarnya, dan bagaimana teknologi.
Saya itu orang industri.
Pelaku industri yang sudah 24 tahun bergerak.
Di situ.
Dan juga betul-betul pekerja di industri di situ.
Hanya memang bukan industri yang gede-gede, tapi industri.
Tapi ini saran beliau tadi akan saya lakukan.
Supaya tahunya bukan hanya masalah kayu, tapi juga tahu masalah migas.
Masalah-masalah industri otomotif, industri tekstil, saya kira penting sekali.